Tapi di rumah kalau lagi nggak lagi kerjain pati aren ini kerjanya apa?
Hampir setiap hari saya itu menerima keluhan dari warga masyarakat.